Deh Mbak, di sini barangnya bagus-bagus.

Mama terus-menerus datang ke tempat ini. Mama mau ngomong kayak apa pun, Papa nggak akan pernah ngertiin kok perasaan Mama.
Papa harus cari Mila seumur hidup.
Mama harus cari Mira sampai ketemu.
Siapa tahu dia ke sini.
Ketemu Mira, Pak. Mbak, datang deh Mbak, di sini barangnya bagus-bagus banget, Mbak. Iya, Sama-sama. Siap, Mbak. Gadis itu. Bu, datang ya, Bu. Ma, Mama. Sana yuk. Gitu. Ma, tunggu, Ma. Gadis itu. Ke mana gadis itu? Ma, Mama kenapa sih, Ma? Sebetulnya siapa sih yang Mama kejar? Gadis itu, Pak. Siapa, Ma? Gadis yang mana? Mama ketemu dia di sini juga. Waktu itu dia kasih tisu sama Mama. Waktu pertama
Dia kasih tisu sama Mama. Tatapan matanya itu loh, Pa. Bikin Mama tenang sekali. Pa, dia seumuran sama Mira kan pasti kan?
Mama ngebayangin aja pasti Mira secantik dia. Ma, gadis yang mana, Ma? Emangnya Mama kenal sama dia? Enggak. Ma, Papa tahu, Ma. Kalau Mama sangat
di sini berapa bagus bagus banget mbak